Pengukuran parameter cuaca dan kualitas udara oleh Tim Pusat Penelitian dan Pengembangan Puslitbang BMKG.
Saat perayaan Hari Raya Nyepi 3 Maret 2020.
Tim yang berjumlah 8 orang memasang alat di tiga lokasi.
Yakni Kota Denpasar, Kabupaten Jembrana, dan Karangasem.
Ada beberapa komponen yang diukur.
Yakni partikel debu di udara, butiran hujan, multigas,
Atau pengukuran zat-zat gas seperti CO, CO2, SO2, dan NO2. Dari kalau ini kan jaga masing-masing, nanti biar
Saat hari normal dan saat Nyepi.
Pengukuran dilakukan selama 6 hari.
Yakni 3 hari sebelum Hari Raya Nyepi dan 3 hari setelahnya.
Hasilnya, ada pengurangan konsentrasi gas polutan seperti CO, CO2, SO2, dan NO2.
Rata-rata berkisar antara 40 hingga 60% dibanding hari normal.
Di situ terlihat ini sih, apa namanya?
Cukup signifikan, meskipun mungkin artinya ada penurunan pada saat Nyepi.
Jadi dari kondisi CO, CO2, artinya kualitas udaranya itu bagus, cukup bagus pada saat Nyepi.
Ya itu mungkin karena ya itu tadi, karena tidak ada aktivitas manusia di situ.
Dan sehingga kami bisa melihat secara objektif ya.
Artinya kondisi Nyepi itu apakah benar-benar sangat signifikan sekali mengurangi.
Polutan yang ada.
Kepala Balai BMKG Wilayah 3 Denpasar menyatakan pengamatan iklim dan partikel debu.
Saat Hari Raya Nyepi tahun ini telah dilakukan sejak 2000.
Dan terhenti saat pandemi COVID-19 pada 2019 dan 2020.
Hasil pengukuran ini akan menjadi masukan dalam gelaran G20 di Bali.
Tapi berdasarkan hasil data yang dilaksanakan oleh rekan-rekan Puslitbang di lapangan,
Kondisi kualitas udara di Bali jika tanpa aktivitas secara signifikan.
Akan jauh di bawah kondisi kualitas udara Bali pada saat normal umumnya.
Tentunya hal ini juga akan memberikan kontribusi nyata.
Bahwa perubahan iklim benar-benar nyata telah terjadi di Provinsi Bali.
Hari Raya Nyepi di Bali.
Dilakukan dengan menghentikan segala aktivitas masyarakat.
Termasuk pemakaian listrik dan transportasi.
Baik laut, darat, dan udara selama 24 jam.
Tim Liputan CNN Indonesia, Badung, Bali.